Video aksi penganiayaan terhadap karyawan sebuah kedai kopi di Ruko Mitra Junction, Kota Batam, Kepulauan Riau ini menjadi perbincangan di media sosial.
Dalam video berdurasi 51 detik ini, karyawan kedai kopi berinisial ZD terlihat terkapar usai terlibat keributan.
Diduga aksi penganiayaan tersebut dilatar belakangi akibat masalah utang piutang.
Pada Rabu, polisi menjelaskan kasus penganiayaan tersebut telah dilaporkan oleh korban pada bulan Juli di Polsek Batam Kota.
Namun hingga akhir Oktober, pelaku belum berhasil ditangkap.
Sementara itu, aksi kekerasan dan pengeroyokan yang dilakukan tiga orang terhadap seorang warga di Denpasar, Bali juga menghebohkan media sosial.
Penganiayaan yang terjadi pada Senin lalu diduga dipicu masalah jual beli mobil.
Dari hasil pemeriksaan polisi, pelaku awalnya menawarkan mobil dengan harga murah.
Namun, setelah korban membayar uang muka sebesar 55 juta rupiah, pelaku tak kunjung menyerahkan mobil yang dijanjikan dan justru melakukan penganiayaan bersama-sama.
Dua dari tiga pelaku saat ini telah diamankan di Mapolsek Denpasar Utara.
Namun satu pelaku lainnya masih dalam pencarian dan pengejaran polisi.
Namun di lapangan korban membayar DP sebesar 55 juta.
Jadi uang itu sudah diserahkan oleh korban kepada pelaku.
Kemudian di perjalanan dengan tujuan untuk menanyakan posisi mobil, terjadi percekcokan.
Sementara itu salah seorang pelaku berdalih tawaran mobil murah sengaja ia gunakan untuk menjebak korban agar mau bertemu.
Karena pelaku ingin mempertanyakan mobil miliknya yang disewa dan dijual korban.
Tim Liputan, CNN Indonesia.